Assalamualaikum. Permisi Pak, nganter pesanan.
Ini Pak pesanannya. Opor ayam Bu Marti kan?
Wah, bener Bang, saya tungguin.
Nah, udah kan? Makasih ya, Bang.
Ini opor ayam rumah makan Pak Tejo kan?
Ya, Pak, ini pesanan Bapak. Silahkan, Pak.
Iya bang, kalau cashless itu lebih praktis.
Lagi pula keadaan juga kayak gini.
Iya, Mah, sebentar.
Oh, hehe, iya nggak apa-apa Pak Rudi.
Ini juga rezeki buat saya kok. Terima kasih, Pak.
Sayangku, makanan sudah datang.
Transaksi digital itu bisa memajukan ekonomi nasional.
Untungnya nih, Bank Indonesia menyusun sistem keuangan dengan 5 inisiatif utama.
Di antaranya open banking, sistem pembayaran retail, infrastruktur pasar keuangan, peraturan perizinan,
Supaya mudah, cepat, dan tetap terjaga keamanannya.
Sekarang ini transaksi digital lagi meningkat, Mah.
Jadi kita itu bisa aman di rumah.
Wah, pelan-pelan mah, masih agak panas tuh.
Gimana? Kira-kira rasanya sudah mirip belum?
Masih kurang, Pah, ini tuh. Masih belum yang kayak Mamah pingin.
Gini Bu, ini Rani lagi ngidam pengen makan opor ayam buatan Ibu. Gimana ya Bu?
Biar Papa yang masak opornya. Tunggu di sini.
Mah, blendernya rusak ya? Mati nih, nggak bisa dinyalain.
Oh, mati listrik. Beli token.